Bobi adalah ayah kandung Abi.
Dengan kamu mengakui.
Kalau Abi itu anak kandung Mas Bobi.
Selama ini kamu udah buat.
Aku menyimpan kekecewaan.
Udah Dewi, udah, udah.
Tahan marah kamu, Dewa.
Perempuan ini bener-bener keterlaluan.
Dia benar-benar jahat.
Dengan cuma.
Udah ngancurin hidup aku.
Hidup aku dengan Mas Bayu.
Semua kenangan aku.
Tentang Mas Bayu.
Dia udah bikin aku.
Semua kebohongan itu.
Dengan menghancurkan hati aku.
Aku tahan semuanya.
Selama ini aku tahan.
Aku berkorban buat semuanya.
Demi Mahabharata.
Demi Mas Bayu.